Ini buat Bapak makan.
Ini buat Bapak.
ini buat om
Aku lakuin sekarang.
Aku tahu Intan merindukan ibunya.
Tapi Tiara juga membutuhkan Naila.
Dia nggak salah.
Aku nemuin Intan ya?
Terus berusaha jelasin semuanya sama Ardi.
Malaikat baik hati.
Harusnya aku gak ada di sini, Om.
Pa, aku pulang sekarang ya.
Oma jangan lupa minum obat.
Biar mama cepat sembuh ya.
Kata dokter Arman.
Juga gak boleh mikir macem-macem.
Walaupun kita nggak tinggal bareng lagi.
Tapi aku selalu berdoa buat Mama.
Dan aku selalu sayang sama mama.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mama tinggal bareng aku ya.
Mama jangan pergi lagi dari aku.
Kamu jangan lupain kalau Tiara anak kamu juga.
Dia butuh perhatian kamu.
Jadi kamu jangan pergi lagi.
Pasti dia mikirin mamanya.
Kangen sama mamanya.
Karena seumur hidupnya.
Dia belum pernah pisah dari Naila.
Pasti ini berat banget buat dia.
Eyang mau aku jualan lagi.
Bukan, bukan jualan.
Tapi kita buat gorengan buat dikasih ke orang-orang yang kurang mampu.
Biar mereka bisa makan.
Lagi pula, kalau kita suka membagikan sedekah, Allah pasti sayang sama kita.
Sedekah itu juga bisa jadi tolak bala.
Allah akan mengabulkan semua doa-doa orang yang suka memberi sedekah.
Siapa tahu Allah mengabulkan doa Intan untuk bisa ketemu Mama.
Kalau gitu sekarang aku bikin gorengan dulu ya, Eyang.
Pak, ini buat Bapak.
Banyak Pak. Ya.
Ba.
Ini buat Bapak.
Pak. Ya. Makasih, Nek. Makasih.
Om, Om, ini buat Om. Ya, sama-sama. Itu kan Bang.
Nino, kami.
Lagi ngapain ya mereka?
Acaranya. Iya, Om.
Makasih ya, Dek. Ya.
Kalian lagi ngapain di sini?
Ini kita lagi bagiin selebaran, Tan.
Biar orang-orang mau berbagi kepada anak-anak panti pas puasa nanti.
Jadi sekarang kalian tinggalnya di panti?
Gak kabur lagi.
Di panti ada ustazah yang baik banget.
Dan ustazahnya itu sering ngunjungin kami.
Menurut Ustazah, lebih baik jika kami tetap tinggal di panti daripada di jalanan.
Daripada gigi kita kabur-kaburan.
Kalau kamu lagi ngapain di sini?
Biasanya aku jualan gorengan di sini.
Tapi sekarang aku lagi mau berbagi.
Kalian mau nyobain gorengan aku nggak?
Yaudah, ayo kita dari situ tuh.
Kalian mau yang mana pilih aja.
Aku mau yang ini dong.
Enak banget.
Aku bikin sendiri loh, Kak Mia.
Kamu hebat banget.
Eh, udah pulang, Intan.
Gorengan aku juga habis.
Kenapa sih ngeliatin Om Mirza kayak gitu?
Eh, Intan, kita sholat ke masjid yuk.
Soalnya malam ini malam pertama kita terawih.
Besok udah mulai puasa.
Rambut Mama berantakan.
Sini aku benerin.
Nah, sekarang mukena Mama udah rapi.
Ngapain ke masjid?
Besok kan puasa, Mah.
Jadi malam ini kita sholat taraweh di masjid.
Cuma mau sholat pakai mukena itu.